Kamu ini saya nggak pernah mau denger sih.
Iya, aku tahu.
Udah lah, Pa.
Ini untuk kebaikan papa.
Semua orang pasti akan pernah buat salah.
Nanti kita cari jalan keluarnya ya.
Nanti kita bisa selesai masalah ini dengan baik.
Aku mendingan keluar aja dulu biar mama sama papa bisa ngobrol baik-baik ya.
Tolong aku ya Allah.
Aku gak mau kehilangan papa. Aku gak mau orang yang paling aku sayang.
Angin ya Allah. Tolong aku ya Allah.
Papa kena serangan jantung, Mas.
Karena Papa tahu kalau misalkan sertifikat rumah digadai.
Karena mama harus bayar.
Bayar utang-utang dia.
Aku takut, Mas.
Tuhan.
Aduh.
kau paham kan
Mas.
had bertemu satoshi
belum rambut sum gidagu lilin kita
Takut.
Mau ke mana mereka?
Suster duduk di depan ya. Iya, Bu. Saya sama Rena di belakang. Thank you, Randy. Hop, hop in.
Pergi lagi. Padahal kan gue pengen tanya-tanya.
Terima kasih. Eh, Rena duluan.
Thank you so much ya, Bu ya. Udah ngajakin saya ke kafe.
Tempatnya keren banget.
Aduh, Mirna, Mirna, kamu kan suster kesayangannya Reina.
Jadi ya kalau Rena Oma ajak, kamu juga udah termasuk paketan.
Jadi harus ada di sini juga dampingin Reina. Belum pernah ke kafe.
Ada dulu, cuman gak sebagus ini.
Tapi ibu nggak sasai kan?
Shy? Oh, malu? Ya enggak lah, kamu kan keluarga, Mirna.
Aduh, kesayangannya tante nih.
Aduh, ini pasti yang namanya Reina ya?
Kok cantik banget.
Eh, Tante punya sesuatu buat kamu.
Tante bawain boneka buat kamu.
Kamu suka nggak?
Aduh, thank you Michi. Kamu manjain Reina. Tuh, seneng gak?
Ini cewek udah cantik, penyayang, sopan lagi.
Kalau sama papa?
Ini katanya Al, Rena tuh pengen sekali punya mama.
Makanya dia selalu sebut-sebut mama.
Oma juga nggak tahu mama mama siapa, tapi dia selalu sebut mama.
Pengen banget punya mama.
Pak Al tuh nyembunyiin Andin dari mamanya.
Jelas-jelas yang dimaksud mama sama nih bocah ya Andin.
Perempuan itu siapa ya?
Kok bisa deket gitu sama mamanya Al?
Kacamata.
Udah ngejenguk papa.
Sudah seharusnya, Pak.
Semoga lekas sembuh ya, Pak.
Terima kasih, Al. Amin.
Tadi Andin sudah cerita sedikit soal sertifikat rumah papa.
Kamu jadi harus melihat drama di keluarga kami terus-terusan.
Ya, udah, tapi kamu tenang aja.
Papa bisa menyelesaikan ini kok ya.
Saya udah mutusin kok, Pak.
Saya akan tebus sertifikat rumah Papa.
Jangan, jangan, Al, jangan.
Papa nggak mau. Ini urusan Papa.
Biar papa yang selesaikan sendiri.

saya ngelakuin ini demi andin mak

apalagi ini istri saya sendiri